Ya ampun, Ember, aku tidak bisa menghadapi ini sekarang.
Tentu saja, kau tidak bisa menghadapi dengan apa pun yang ada hubungannya denganku saat ini.
Ini adalah Ethan dan Amber, dua kekasih bernasib sial yang menikah 7 tahun lalu.
Semua janjimu, tujuh sumpah yang telah kau buat, apakah itu semua hanya kata-kata?
Ya, menjauhlah dariku. Itulah yang kau lakukan.
Tapi ini hanya salah satu perkelahiannya.
Lebih banyak pertengkaran terjadi dan pasangan yang dulu bahagia itu sekarang menderita.
Kau selalu saja penuh dengan alasan.
Kau pikir aku tidak tahu apa yang terjadi dengan kau dan Ross?
Kau pikir aku tidak tahu?
Kalau kau berbohong padaku?
Kau menghabiskan waktu dengan teman temanmu di klub dan pesta.
Kau pikir aku orang bodoh untuk percaya bahwa kau sedang bekerja sampai larut malam?
Tidak, Ethan, aku tidak bodoh. Aku tidak bisa hidup denganmu lagi.
Aku ingin bercerai.
Ember, ini tidak seperti yang kau pikirkan.
Cukup dengan kebohonganmu, Ethan. Cukup.
Baiklah, pikirkan apa yang harus kau lakukan. Aku tidak bisa memulai hariku seperti ini.
Ya, baiklah, pergilah.
Seperti yang selalu kau lakukan.
7 tahun lalu, semuanya berbeda, sangat berbeda.
Karena saat itulah cinta mereka bersemi.
Mereka lulus bersama dari kampus yang sama.
Keduanya diam-diam saling menyukai.
Ya, kita berhasil.
Ini enak sekali.
Dan Ethan memutuskan bahwa dia tidak bisa menyimpan perasaannya sendiri lagi.
Kau sangat cantik. Aku pikir aku jatuh cinta padamu.
Hentikan, aku tidak akan jatuh ke dalam perangkapmu.
Kau adalah penggoda, Ethan.
Apa begitu menurutmu?
Kau mempunyai reputasi itu.
Ember menyukai Ethan, tetapi tidak yakin apakah itu ide yang baik untuk menjalin hubungan dengannya.
Hingga suatu sore.
Wow, tempat ini indah sekali.
Terima kasih, Ethan.
kau sudah selesai mencari ethan
kau sudah selesai mencari ethan
kau sudah selesai mencari ethan
q h alta ter kangan

kau sudah selesai mencari ethan
Kau tidak seperti yang lainnya. Kau istimewa dan aku tidak bisa membayangkan menjalani hidupku dengan orang lain.
Maukah kau, Amber Dudley, menikah denganku?
Lebih dari apa pun.
Berjanjilah padaku kau tidak akan pernah menghancurkan hatiku.
Jika itu yang membuatmu percaya padaku, maka aku akan berjanji tidak akan pernah menghancurkan hatimu.
Sekarang lututku sakit.
Ya, aku mau menikah denganmu, Ethan Hall.
Dan dengan demikian memulai perjalanan mereka bersama.
Dua kekasih siap untuk melakukan perjalanan cinta dan kehidupan.
Dan pada hari pernikahan mereka, Ethan membuat tujuh sumpahnya kepada Ember. Hari ini di hadapan Tuhan dan semua orang yang berkumpul di sini, aku membuat tujuh sumpahku, tujuh janji untukmu. Aku berjanji untuk selalu punya waktu untukmu. Aku berjanji untuk tidak pernah kehilangan kesabaran padamu. Aku
Janji untuk jujur kepadamu hari ini dan selamanya. Aku berjanji untuk mencintaimu di atas segalanya. Aku berjanji untuk berdiri di sampingmu dalam keadaan sakit ataupun sehat.
Ku berjanji mencintai keluargamu seperti keluargaku.
Dan aku berjanji untuk selalu mencintai dan menyayangimu selama kita berdua hidup di dunia ini dan dunia berikutnya.
Karena tanpamu, aku tidak akan bisa hidup walaupun sesaat.
Amber Dudley, maukah kau menikah denganku?
Ya, ya, aku mau menikah denganmu. Yeay, selamat.
Sekarang aku nyatakan kalian sebagai suami istri.
Ember dan Ethan senang dan puas.
Namun seiring berjalannya waktu, hubungan mereka terus mulai tegang.
Hingga mencapai titik di mana mereka terus saja bertengkar.
Tiba-tiba. Ember membuat buku harian?
Ethan mulai membacanya.
Semakin dia membaca, semakin dia terkejut.
Baginya selama ini dia tidak salah.
Tetapi saat membaca buku harian itu, dia menyadari bahwa alasan mengapa hubungan mereka menjadi tegang adalah karena dia.
Kecepatan sudut dari spiral yang.
Apakah kau di sini?
Ya, aku, maafkan aku. Kau berkata apa?
Karya kita, The Renovate, akhirnya sudah siap.
kita sudah siap
Kita akan menjadi ilmuwan pertama di dunia yang berhasil menciptakan mesin waktu.
Kau tidak terlihat bahagia.
Aku bahagia.
Dan terima kasih, Rose. Aku tidak bisa melakukan ini tanpamu.
Kita melakukannya bersama.
Kau tidak perlu berterima kasih, tapi yang perlu kau lakukan adalah memberitahuku ada apa.
Ada banyak perbedaan di antara kami akhir-akhir ini.
Dan selama ini aku begitu sombong untuk berpikir.
Bahwa aku tidak salah.
Dan itulah mengapa ketika aku menemukan buku harian itu.
Aku membacanya untuk memahami apa yang terjadi dengannya.
Tapi sekarang aku tahu itu bukan salahnya.
Aku membuat kesalahan dan dia telah menulis semuanya.
Kau bisa bicara dengannya, minta maaflah.
Tidak, sudah terlambat sekarang. Aku telah kehilangan kepercayaannya.
Dia merasa ada sesuatu di antara kita.
Apa? Ya ampun.
Tapi kita adalah teman dan kolega.
Hei, aku bisa pergi dan berbicara dengannya. Hapus keraguannya.
Itu akan sia-sia. Dia juga tidak akan mempercayaimu.
Sudah berakhir sekarang. Dia ingin bercerai denganku.
Dan itu semua adalah perbuatanku.
Aku telah melanggar sumpah yang aku buat selama pernikahan kami.
Aku telah kehilangan cinta dalam hidupku.
Ethan, apa gunanya mesin waktu ini kalau kita tidak bisa memperbaiki masa lalu?
Kau pasti harus menggunakannya untuk memperbaiki kesalahanmu.
Tujuan kita adalah untuk melakukan hal ini.
Membuat dunia menjadi lebih baik.
Siapa yang lebih baik untuk mencobanya terlebih dahulu daripada kita sendiri?
Itu ide yang bagus.
Ethan yakin untuk melakukan perjalanan kembali ke masa lalu.
Mari kita petakan tujuan dan masukkan ke dalam program.
Maka, Ethan mulai membacakan buku harian itu untuk Rose.
Ada 7 tanggal, 7 kesalahan besar yang menyebabkan kepahitan hari ini.
Dan setiap tanggal itu aku melanggar sumpah yang aku buat padanya selama pernikahan kami.
Rose mulai memasukkan informasi ke dalam sistem.
Yang pertama, 2 November 2014. Dia menulis.
Dear Diary, Ethan tidak punya waktu untukku sekarang.
Dia pulang larut malam dan hari ini dia pulang dalam keadaan sangat mabuk.
Saat Rose memasukkan tanggal ke dalam program, mesin mengkalibrasi semua peristiwa dalam kehidupan Ember dan Ethan.
Dan memprosesnya untuk menunjukkan tanggal tersebut.
Ya, dia kelihatan kesal.
Ya, itulah sumpah pertamaku.
Mari kita periksa yang kedua.
Januari 2015. Dia tidak sengaja menumpahkan kopi di catatanku, dan aku kehilangan kesabaran dan berteriak padanya.
Kehilangan kesabaran berarti kehilangan dirimu sendiri. Bagaimanapun, yang berikutnya.
April 2015. Ini adalah hari di mana dia mulai berpikir ada sesuatu yang terjadi di antara kita.
Oh, dia melihat kita berpelukan di dalam mobil saat aku mengantarmu pulang.
Tapi itu kan pelukan teman.
Sekarang kau juga tahu apa yang harus dilakukan?
Tidak pulang bersamamu.
Tepat sekali. Lanjut yang keempat.
Desember 2015, dia menulis.
Dear Diary, hari ini dia melupakan ulang tahunku dan pergi berpesta dengan teman-temannya.
Oh, ya, aku dan teman teman yang lain menjemputmu dari rumahmu malam itu.
Kelima, 14 Februari 2000.
Dia sedang sakit.
Dan menelponku untuk membawanya ke rumah sakit.
Tapi aku tidak bisa karena aku harus naik pesawat ke New York untuk pertemuan dengan seorang fisikawan.
Keenam, 19 September 2000.
Ibunya meninggal dan aku tidak pergi ke pemakaman.
Karena kita kehabisan waktu untuk prototipe mesin ini.
Ketujuh, 9 Maret 2017, dia menulis.
Ethan merasa seperti pria yang berbeda sama sekali.
Dia bukan Ethan yang membuatku jatuh cinta.
Kami hampir tidak berbicara lagi.
Dan aku tidak tahu berapa lama lagi aku bisa mempertahankan hubungan ini.
Tapi itu tidak ada insiden.
Tapi sumpah ketujuhku adalah untuk selalu mencintai dan menghargai kehadirannya.
Jika aku memperbaiki enam sumpah, yang ketujuh secara otomatis diperbaiki.
Baiklah, Rose, mesin sudah siap. Nyalakanlah.
Membawamu ke 2 November 2004.
Malam di mana kau pulang dalam keadaan mabuk.
Waktu tujuan ditetapkan ke 2 November 2014.
Meluncur dalam hitungan 10.